Gempa yang mengguncang Cianjur membuat Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan status siaga 1.
Menurut Emil, gempa biasanya mengakibatkan gempa susulan.
Karena itu ia meminta semua pihak untuk waspada.
Ditemui di rumah dinasnya di Gedung Negara Pakuan Senin petang, Ridwan Kamil menyatakan
Prihatin dan turut berduka atas musibah gempa yang mengguncang Cianjur.
Emil berjanji akan segera datang ke lokasi dan kepada masyarakat.
Ia meminta agar waspada dan mematuhi arahan serta prosedur saat bencana terjadi.
Masyarakat diharapkan mencari tempat terbuka dan tempat aman jika terjadi gempa susulan. Saya turut prihatin dan mudah-mudahan tidak banyak korban.
Baik harta maupun jiwa, dan kita terus waspada karena biasanya gempa ini saling susul menyusul. Mohon waspada siaga 1 karena memang musim bencana di akhir tahun selalu mengiringi.